Sebuah kamera pengawas masjid merekam detik-detik saat sebuah mobil SUV ditabrak oleh kereta.
Di perlintasan rel tanpa palang pintu di Kampung Ciriung, Kecamatan Cibinong, Kabupaten Bogor, Jawa Barat pada Sabtu siang.
Badan mobil bahkan terseret dan terperosok selokan hingga ringsek.
Beruntung seluruh penumpang mobil berhasil dievakuasi warga dalam kondisi selamat.
Sebelumnya mobil diketahui berhenti mendadak di tengah rel usai bagian mesinnya bermasalah.
Sementara warga mengaku lokasi perlintasan rel ini rawan kecelakaan lantaran tak dilengkapi palang pintu.
Hingga Sabtu sore, bangkai kendaraan belum dapat dievakuasi lantaran menunggu bantuan kendaraan derek polisi.
Sementara, kasus kecelakaan tersebut masih ditangani unit Laka Polres Bogor.
Sedan yang mengalami kecelakaan di Jalan Gatot Subroto Setiabudi ini tersangkut di pembatas jalan flyover Kuningan menuju Pancoran Sabtu pagi.
Saksi mata di lokasi menyebut mobil awalnya melaju dari arah Slipi menuju Pancoran.
Saat akan naik ke flyover Kuningan, mobil malah menghantam pembatas jalan.
Kendaraan yang dikemudikan seorang diri ini sempat melayang hingga tersangkut di pembatas jalan.
Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Kendaraan yang mengalami kerusakan berat pada bagian depan dan kiri langsung dibawa ke unit Laka Lantas Polda Metro Jaya.
Warga Jalan Tegal Binangun Lorong Langgar, Kelurahan Plaju Darat, Kecamatan Plaju, Palembang.
Dihebohkan dengan mobil pick up yang menabrak warung pecel lele hingga hancur berantakan.
Selain menabrak warung, mobil juga menabrak dua unit sepeda motor.
Tidak ada korban jiwa dalam kecelakaan ini.
Namun mobil serta warung mengalami rusak berat.
Sementara para korban dilarikan ke klinik akibat luka ringan.
Tim Liputan CNN Indonesia.